Di berita pertama, kantor Bawaslu Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah ludes terbakar, seluruh dokumen penting beserta peralatan pengawas pemilu habis dilalap api.
Kantor Sekretariat Bawaslu di Jalan Tjilik Riwut, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah luluh lantah akibat kebakaran pada Kamis subuh.
Kebakaran ini sempat membuat panik warga saat si jago merah terus berkobar membakar seluruh bangunan.
Setelah berjibaku dengan kebakaran, api dapat dipadamkan 1 jam kemudian dengan menurunkan 10 unit mobil pemadam.
Telah terjadi kebakaran satu unit bangunan, yaitu kantor Bawaslu Kota Palangkaraya, terjadi pada diperkirakan sekitar pukul 04.45 menit.
Diterima informasi oleh pihak Rescue Damkar dan Damkar bidang penyelamatan.
Tidak ada laporan korban luka, namun menurut Ketua Bawaslu Kota Palangkaraya, seluruh dokumen maupun peralatan kantor habis terbakar.
Pagi-pagi tadi jam 4.30, tapi udah ngeliat asap ruangan kantor kami.
Kantor udah banyak asapnya.
Udah inilah terus berusaha memadamkan sendiri menggunakan apar negara yang ada di dalam kantor ini.
Kita tidak sempat menyelamatkan apa-apa karena api bekerja sangat cepat.
Gitu kan. Nggak nyampe 1 jam udah habis gitu.
Dugaan sementara apa sih, Bu? Kalau dari hasil
Belum diketahui pasti penyebab munculnya titik api.
Dugaan sementara kebakaran bersumber dari korsleting listrik.
Saat ini kasus kebakaran sudah ditangani aparat Satreskrim Polresta Palangkaraya.
Tim Liputan CNN Indonesia.